Ya, sekarang kita ke Turki, pemirsa. Presiden Turki menyebut jika pembunuhan Jamal Khashoggi sebagai tindakan keji dan sudah terencana.
Erdogan mendesak pemerintah Arab Saudi segera mengungkap kasus biadab itu.
Bahkan melalui laporan intelijen disebutkan pembunuhan Khashoggi diberikan melalui sumbangan ataupun sambungan video Skype maksud kami.
Saat Khashoggi berada di konsulat Arab Saudi di kota Turki beberapa saat sebelum akhirnya ia diduga tewas dibunuh.
Inilah pernyataan tegas dari Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan yang mendesak pengungkapan kasus pembunuhan.
Jurnalis berdarah Arab Saudi Jamal Khashoggi.
Erdogan menyebut terbunuhnya Khashoggi merupakan sebuah tindakan yang keji dan telah direncanakan.
Sebelumnya beberapa bagian tubuh yang diduga milik Khashoggi telah ditemukan.
Dalam rilis di laman mirror.uk, tubuh Khashoggi ditemukan dalam beberapa bagian.
Dan wajahnya tampak telah rusak.
Sementara bagian tubuh lainnya ditemukan di sekitar taman rumah Konsulat Jenderal Arab Saudi.
Laman Reuters mengungkapkan pembunuhan Khashoggi diperintahkan secara virtual.
Melalui sambungan Skype oleh ajudan putra mahkota kerajaan Saud Al-Qahtani.
Sebelum hiruk pikuk ini bergulir, Raja Salman disebut tak tahu menahu mengenai masalah.
Yang dianggap bisa mengancam kerajaan Saudi itu.
Seperti dilansir AFP, putra mahkota Muhammad bin Salman bahkan disebut pada mulanya.
Berusaha menutupi informasi kematian Khashoggi dari Raja Salman.
Dalam rilis analisa CCTV yang diterima CNN, seorang pria yang diketahui bernama Mustafa Almedani
Keluar dari gedung konsulat menggunakan pakaian yang serupa dengan Khashoggi.
Pria yang dicurigai sebagai salah satu pembunuh Khashoggi disebut menjalankan perannya.
Untuk mengelabuhi dan menutupi perkara terbunuhnya Khashoggi.
Usai mengetahui kasus Khashoggi, Raja Salman terpaksa ikut ambil alih.
Mengenai penanganan kasus ini.
Raja Salman dan putra mahkota telah bertemu dengan putra Khashoggi, Salah dan Sahel.
Di wilayah Istana Kerajaan Saudi.
Keduanya disebut menyampaikan bela sungkawa atas kejadian tragis yang menimpa Khashoggi.
Jamal Khashoggi adalah jurnalis berkewarganegaraan Arab Saudi berusia 59 tahun.
Yang kasus kematiannya kini menjadi sorotan komunitas internasional.
Diduga kematian Khashoggi terkait kritikan tajam yang ia buat terhadap pemerintahan Arab Saudi.
Khususnya sang putra mahkota Muhammad bin Salman.
Dilansir Aljazeera.com, Khashoggi mengkritik keras reputasi Pangeran Muhammad bin Salman.
Khashoggi juga pernah menyebut reputasi Arab Saudi di antara negara Timur Tengah rusak.
Karena perang yang berkepanjangan di Yaman.
Setelah kabar menghilangi Khashoggi di dalam gedung konsulat Arab Saudi,
The Washington Post mengunggah kolom opini kosong yang seharusnya berisikan tulisan sang jurnalis.